Kita beralih ke informasi lainnya, Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadimuljono
Unjuk kebolehan dengan bermain drum di depan ratusan generasi milenial di sebuah pusat perbelanjaan di Surabaya.
Hadi memang gemar bermain drum. Hampir di setiap kesempatan jika ia memiliki waktu luang selalu menyempatkan diri bermain drum.
Nah, bagaimana aksinya? Berikut liputannya.
Beginilah aksi tabuh drum yang dilakukan Menteri PUPR Basuki Hadimuljono di depan ratusan generasi milenial pengunjung sebuah pusat perbelanjaan di Surabaya.
Tak heran, aksinya menarik perhatian para generasi milenial, bahkan ada yang mengabadikannya dengan kamera ponsel.
Betapa tidak, meski sudah tampak berumur, menteri satu ini masih luas menggebuk drum.
Lagu bergenre rock tersebut.
Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat sendiri hadir di lokasi itu sebagai narasumber dalam sebuah talk show.
Yang membahas program pembangunan infrastruktur pemerintah.
Dalam talkshow ini, Menteri PUPR menyampaikan pesan kepada generasi milenial untuk menjadi pribadi yang baik.
Saat ditanya tentang aksi ngedrumnya, Menteri PUPR Basuki Hadimuljono mengatakan
Jika ngedrum adalah hobinya sejak remaja.
Sebagai selingan jika tidak sedang bertugas bersama Presiden.
Itu rasanya main drum di hadapan anak muda-muda gitu gimana, Pak?
Apa-apa itu biasa aja.
Udah biasa ya, Pak.
Sering latihan, Pak?
Sering latihan.
Sering latihan ngedrum gitu.
Enggak juga, kalau ada waktu aja.
Bagi generasi milenial, aksi menteri ini cukup mengejutkan karena baru pertama kalinya.
Melihat sosok menteri yang biasa berkaitan dengan soal formalitas tentang kenegaraan.
Namun juga piawai di seni musik.
Ya, bagus sekali sih sebagai Bapak Menteri, dia juga bisa main drum.
Berarti dia itu punya karya di dalam Iya. Seni gitu ya.
Ya, kesenian.
Terus tadi waktu tampil gitu performanya seperti apa sih?
Sempurna nggak sih?
Acara dialog di pusat perbelanjaan.
Itu sendiri merupakan pembahasan program kerja Presiden Jokowi bersama generasi milenial.
Yang juga dihadiri para tokoh nasional dan tingkat provinsi.
Wahyu Pratama, Surabaya.